Mantan Dirjen Minerba Kementerian ESDM Ridwan Djamaluddin ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejaksaan Agung.
Terkait kasus dugaan pidana korupsi pertambangan ore nikel di Blok Mandiodo, Konawe Utara, Sulawesi Tenggara.
Atas status tersangka Ridwan Jamaludin, Kejagung langsung melakukan penahanan.
Ridwan Jamaludin keluar dari gedung Bundar Jampidsus Kejagung pada Rabu sore.
Ridwan langsung mengenakan rompi tahanan dengan kondisi tangan diborgol.
Mantan Dirjen Minerba Kementerian ESDM ini pun langsung masuk ke mobil tahanan tanpa memberikan pernyataan apa pun.
Kapus Penkum Kejagung RI Ketut Sumedana menyatakan peran Ridwan Djamaluddin dalam kasus ini adalah memberikan kebijakan pengolahan tambang ore nikel.
Kepada perusahaan yang tidak memiliki rencana kerja dan anggaran biaya sehingga menyebabkan kerugian negara sebesar 5,7 triliun rupiah.
Total sudah ada 10 tersangka ditetapkan dalam kasus dugaan korupsi ini.
Ada penahanan di Kejaksaan Agung.
Ini terkait dengan perkara di Kejaksaan Tinggi Sulawesi Tenggara.
Yang sampai saat ini sudah menetapkan tersangka 10.
Ya. Yang hari ini kita tetapkan dua tersangka atas nama tersangka RJ.
Yaitu selaku mantan Direktur Jenderal Mineral dan Batu Bara di Kementerian ESDM.
Dan yang kedua atas nama HJ selaku Subkoordinasi RKKB Kementerian SDM.
Jadi dua-duanya dari Kementerian ESDM.
Penahanannya di mana? Penahanannya sementara.
Kita lakukan penahanan di Rutan Kejaksaan Agung Cabang Salemba.
Untuk sementara, nanti kalau sudah selesai pemeriksaan penuh akan dipindahkan ke Kejaksaan Tinggi Sultra.